Rachel Vennya kembali menarik perhatian pada Kamis malam.
Usai diperiksa di Mapolda Metro Jaya atas dugaan kabur dari karantina.
Di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet.
Selebritas Instagram ini.
Dijemput mobil hitam dengan plat nomor kendaraan berakhiran RFS.
Pelat ini menjadi perbincangan lantaran RF.
Adalah kombinasi huruf pada nomor kendaraan bermotor.
Yang dikhususkan bagi pejabat mulai dari eselon 2 hingga menteri.
Sesuai Peraturan Kapolri Nomor 3 Tahun 2020.
Tentang penerbitan rekomendasi STNK dan TNKB.
Pelat ini seharusnya tidak bisa dipakai oleh warga sipil.
Karena hanya diberikan negara kepada instansi terkait.
Plat nomor kendaraan berakhiran RFS pada mobil Rachel Vennya ini pun
Polda Metro Jaya angkat bicara terkait kehebohan ini.
Menurut Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya,
Mobil berplat RFS ini merupakan kendaraan milik Rahel Vennya.
Dan bukanlah plat nomor khusus pejabat.
Namun berdasarkan data Ditlantas Polda Metro Jaya,
Plat nomor tersebut seharusnya tidak terpasang pada mobil berwarna hitam.
Karena terdaftar pada mobil berwarna putih.
Jadi kalau database Ranmor yang ada di kita.
B139 RFS itu memang betul kepunyaannya Rachel Vennya.
Jadi itu bukan nomor pilihan, bukan nomor khusus.
Cuman di data kita mobil itu berwarna putih.
Sementara dari hasil fakta.
Dari teman-teman, mobil yang digunakan itu adalah berwarna hitam.
Polisi pun berencana memanggil Rahel Fenya.
Untuk menyelidiki keaslian plat nomor polisi RFS.
Yang ditungganginya usai menjalani pemeriksaan di Polda Metro Jaya.
Berdasar Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Mantan istri Niko Al Hakim ini terancam sanksi tilang.
Jika terbukti ada pelanggaran terkait penggunaan plat nomor.
Tim Liputan CNN Indonesia.